Di sinilah kemudian paling tidak per hari ini teman-teman wartawan juga tentu mengikuti.
Untuk yang mewakili masyarakat yang ingin keberlanjutan, setidaknya ada 6 partai.
Tentu PDIP sendiri, lalu ada Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, dan juga Koalisi Indonesia Bersatu, KIB.
Sedangkan yang mewakili semangat perubahan dan perbaikan ada tiga partai yang saat ini sama-sama dalam koalisi perubahan.
Yaitu selain Partai Demokrat ada PKS dan Nasdem.
Namun sekali lagi kami sejatinya baik koalisi yang ingin keberlanjutan maupun koalisi yang ingin perubahan.
Memiliki sejumlah kesamaan.
Yang pertama, sama-sama kita ingin.
Melakukan pembangunan negeri untuk kesejahteraan rakyat.
Sama, tidak ada bedanya itu.
Yang kedua, sama-sama kita ingin meyakini bahwa pemilu 2024 mendatang ini berjalan dengan free, bebas, dan juga adil serta demokratis.
Kita jaga bersama-sama.
Itulah mengapa tadi kami sepakat PKB dan Demokrat.
Menjadi bagian untuk menjaga agar benar-benar pemilu kita, pilpres maupun pileg.
Berjalan tanpa diwarnai intervensi, intimidasi, apalagi kecurangan.
Dan ini harus kita jaga bersama-sama dengan seluruh masyarakat Indonesia.
Yang sejatinya menjadi pemilik pemilu dan demokrasi di negeri ini.
Saya tahu kemarin.
koalisi dalam perubahan pks dan nasdem
Dalam pemerintahan juga melakukan pertemuan.
Tapi kami yang ada di perubahan juga memiliki grand vision.
Sebuah visi besar agar Indonesia bisa melakukan lompatan-lompatan yang juga bisa membawa kita menjadi negara yang semakin maju.
Kita bicara Indonesia Emas 2045.
Sama, kita juga ingin keluar dari middle income trap.
Jangan sampai kita menjadi negara besar tapi pendapatannya tidak tinggi.
Tapi kami juga punya perbedaan-perbedaan.
Bahkan perbedaan-perbedaan yang mungkin cukup fundamental dalam sejumlah isu.
Misalnya, tadi tidak hanya kita ingin keluar dari middle income trap.
Tapi kita juga mencegah jangan sampai Indonesia terjebak dalam jebakan utang besar atau high debt trap.
Ini juga salah satu yang ingin kita perjuangkan.
Tidak ingin terjadi kemiskinan yang terlalu besar.
Termasuk mengurangi ketimpangan ekonomi dan sosial.
Termasuk kita ingin mencegah terjadinya praktek-praktek ketidakadilan.
Baik di bidang hukum maupun aspek-aspek lainnya.
Dan yang terakhir, tentu kita ingin benar-benar bisa membangun Indonesia ini melibatkan semua.
Menitik beratkan pada sumber daya manusianya.
Nah, inilah yang kita harapkan bersama.
Tapi kami juga sekali lagi.
Bahwa Indonesia ini tidak lagi menjadi ladang benturan-benturan antar kelompok.
Apalagi antar kelompok identitas.
Kita semua saya rasa adalah para nasionalis.
Para patriot yang ingin membangun negerinya, yang mencintai negerinya.
Kita menolak keras segala bentuk radikalisme misalnya.
Baik di kanan maupun di kiri.
Karena sejatinya negara kita ini milik semua.
Bukan hanya milik segelintir kelompok saja.
Jadi itu semua yang tadi kami bicarakan.
Termasuk bagaimana ke depan ini kita bisa membangun secara fokus.
Menitikberatkan juga pada tata kelola pemerintahan yang juga sehat.
Semua punya peran.
Jangan ada yang mendominasi dalam kekuatan politik tertentu.
Dan akhirnya tidak melakukan pembangunan secara inklusif.
Selebihnya, teman-teman wartawan sekalian.
Kami juga sebagai partai yang berdaulat dan independen.
Saya sangat menghormati PKB dan Gus Muhaimin.
Serta para pejabat teras PKB lainnya.
Yang juga mengemukakan harapan-harapan.
Yang tentunya nanti kita ingin mendengarkan secara langsung.
Bagaimana politik tanah air ini bisa juga terus kita jaga dengan baik.
Dan tujuan besar kita.
Dapat benar-benar tercapai.
Pada akhirnya kita berharap pemilu 2024 ini bukan ajang atau lomba-lomba.
Untuk meraih kekuasaan semata.
Kekuasaan itu bagian kecil dari upaya kita ingin benar-benar.
Mewujudkan perubahan dan perbaikan.
Indonesia negaranya harus lebih maju.
Dan rakyatnya harus semakin sejahtera.
Dan saya yakin kebersamaan dan diskusi semacam ini penting.
Sekali lagi, kendati saat ini paling tidak kita berada.
dan kita harus berhenti

Tetapi ini indah.
Dan politik adalah politik.
Adalah serba mungkin, yang jelas.
Hubungan silaturahmi semacam ini akan semakin menguatkan kita.
Dengan demikian saya menyerahkan kesempatan yang baik ini kepada Gus Muhaimin.
Untuk bisa juga menceritakan apa yang kita diskusikan tadi di dalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas AHY beserta seluruh jajaran.
Teman-teman wartawan yang saya banggakan.
Pertama, saya sangat bersyukur.
Berbahagia malam hari ini bisa berhalal bihalal.
Bersama Pak SBY dan keluarga besar Partai Demokrat.
Bernostalgia karena saya.
selama lima tahun dua ribu sembilan dua ribu empat belas
Bersama-sama di Kabinet Indonesia Bersatu Jilid 2.
Sebagai Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Banyak sekali pelajaran selama 5 tahun bersama Pak SBY.
Dan tadi sempat bernostalgia.
Suka duka di dalam pemerintahan dan perjuangan pembangunan kabinet.
Yang kedua saya.
Sangat berbahagia bisa berdiskusi.
Menyangkut berbagai perkembangan politik nasional.
Bersama Mas AHY dan Pak SBY.
Terutama meskipun kita berbeda koalisi.
Saya di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Mas AHY di Koalisi Perubahan dan Persatuan.
Silaturahmi jalan terus.
Perbedaan politik itu harus.
Tidak kemudian menjadi kita renggang dalam silaturahmi.
Komunikasi, silaturahim harus terus dibangun.
Apalagi saya pernah menjadi menterinya Pak SBY.
Tentu komunikasi menjadi sangat penting.
Untuk mengokohkan solidaritas dan silaturahmi itu.
Sehingga diskusi kita berkembang.
Menyangkut berbagai tantangan pembangunan.
Termasuk persiapan-persiapan yang kita lakukan masing-masing partai.
Menghadapi pemilu tahun 2024.
Dalam hal ini ada banyak kesamaan.
Misalnya kita berharap pemilu ini berjalan lancar.
Tidak ada kecurangan.
Langsung umum bebas kepada seluruh masyarakat.
Untuk melaksanakan hak politiknya.
Yang kedua, kita juga bersepakat bahwa.
Pada dasarnya perbedaan koalisi.
Perbedaan pilihan di dalam partai maupun kepemimpinan nasional.
Adalah bagian dari upaya mengokohkan.
Dan menguatkan demokrasi kita.
Sehingga dibutuhkan semangat saling menghormati.
Menghargai perbedaan, menjunjung tinggi.
Kekeluargaan dan persamaan di antara kita.
Saya akan teriak dari jauh.
Tapi kalau saya menang, pasti saya tidak akan lupa Mas AHY.
Jadi itulah demokrasi yang tentu saling berbagi.
Jadi dengan kesepahaman itu.
Maka perbedaan justru khazanah kekayaan di antara kita.
Dan itu akan mendewasakan itu.
Sambil menunggu takdir.
Manusia ini kan berusaha.
Saya berusaha koalisinya sama Gerindra.
Sekarang tambah Golkar.
Namanya juga usaha.
Nah, soal takdir janur melengkungnya.
Apa nanti nggak ketemu Demokrat belum tentu.
Itu takdir di luar kemampuan kita.
Ya sudah, masing-masing berikhtiar.
Selanjutnya takdir di tangan Tuhan.
Terima kasih teman-teman semua.
Moga-moga pertemuan ini juga akan berlanjut.
Dengan pertemuan-pertemuan antar partai.
Terutama menjelang pemilu yang akan datang.
Dan saya memang sengaja akan terus berkunjung.
Dengan teman-teman partai yang lain.
Dengan berbagai ikhtiar untuk dialog positif.
Bagi kemajuan demokrasi kita.
Demikian, terima kasih Mas Ahaye.
Terima kasih teman-teman wartawan sampai malam hari.
Ya, terima kasih. Ya, makasih. Siapa pertanyaan?
Ya, baik, selamat malam.
Bang AHY dan Cak Imin.
Izin Tatang dari Kompas.com.
Ingin bertanya yang pertama kepada Bang Ahy dulu.
Tadi disampaikan tadi sore ini Cak Imin menyampaikan.
Ingin menggoda Demokrat ini masuk ke koalisi besar.
Yang sedang dijajaki oleh Cak Imin dengan Pak Airlangga.
Nah, itu apakah tadi juga dibahas dan mungkin.
Apakah justru malah dari Bang AHY menggoda balik?
Untuk Cak Imin bergabung ke koalisi perubahan itu.
Yang kemudian.
Cak Imin ini menarik karena kenapa mesti bertemu juga dengan Pak SBY?
Karena kan ketumnya sudah Mas AHY.
Ya, itu apakah ada pendekatan-pendekatan khusus?
Di mana ada nasihat-nasihat yang ingin didengarkan dari Pak SBY.
Atau seperti apa? Itu, terima kasih.
Langsung jawab aja takutnya. Oke.
Ya, rasanya Mas Tatang kita saling menggoda tadi.
Saling menggoda dalam arti yang baik.
Artinya kami saling bertukar pikiran, bertukar catatan.
Tadi diskusinya cair sekali.
Tentunya saya ingin mendengar langsung yang menjadi bacaan.
Yang dimiliki oleh Gus Muhaimin maupun teman-teman PKB.
Begitu pula sebaliknya.
Dan itu sehat.
Saya rasa di sini ada kedewasaan dalam politik.
Yang seharusnya memang dibangun seperti itu.
Yang suka sering saya bingung itu kalau ada kekuatan politik.
Yang merasa pokoknya saya di sini, Anda di sana.
Di garis demarkasi yang tebal, saya di sini, Anda di sana.
Anda selamanya menjadi musuh dan lawan saya.
Itu tidak sehat.
Juga rasanya kurang dewasa.
Nah, yang tadi kami lakukan sebetulnya sebuah refleksi.
Dan mudah-mudahan tidak berlebihan.
Saya tadi berharap juga pertemuan-pertemuan seperti ini.
Juga bisa menjadi model yang baik.
Bukan hanya di tingkat nasional, tetapi juga kita tahu.
Aktor politik ini kan baik formal, struktural, maupun informal.

Ada di mana-mana di seluruh Indonesia.
Mudah-mudahan ini juga menjadi budaya dan tradisi yang baik.
Dan sekali lagi kami tidak ada upaya terlalu berlebihan.
Untuk saling mempengaruhi, saling bercerita, tapi rasanya baik.
Untuk kita pertimbangkan, kita pikirkan.
Dan tadi yang disampaikan Gus Muhaimin.
yang jelas semangatnya adalah mencari kekuatan politik
Semangatnya adalah mencari jalan yang baik, mencari kesempatan yang baik.
Ujungnya sama, kita ingin Indonesia lebih baik.
Ya, terima kasih yang.
Yang jelas setiap Syawal Idul Fitri saya selalu sowan Pak SBY.
Itu menjadi tradisi saya untuk sowan kepada senior, guru, pimpinan.
Apalagi saya pernah jadi menterinya Pak SBY.
Nah, kalau sudah ketemu Pak SBY ya saya langsung juga harus ngajak.
Supaya ketemu Ketua Umum Demokrat dan keluarga besar.
Sekaligus bersama-sama berhalal bihalal.
Sekaligus halal bihalal dengan Partai Demokrat.
Tidak ada saling menggoda, tetapi cuman mengingatkan aja bahwa.
Manusia itu hanya bisa berusaha.
Takdir di tangan Tuhan.
Siapa tahu takdir kita bisa bareng padahal beda koalisi.
Karena itu ya tidak ada saling menggoda.
Begitu saya kira.
Iya.
Artinya Niko dari Harian Kompas, Pak.
Artinya kontestasi di depan tidak masalah, beda koalisi.
Tetapi di belakang bisa saling membentuk koalisi besar bersama.
Sampai hari ini tidak ada tanda-tanda itu.
Tadi kita sudah lihat, tadi Agus Harimurti Yudhoyono juga memberikan keterangan.
Mengenai Demokrat dan juga PKB yang memiliki sejumlah kesamaan.
Sama-sama ingin melakukan pembangunan untuk negeri.
Sama-sama meyakini bahwa pemilu 2024 nanti akan berjalan dengan lancar begitu.
Dan ingin sama-sama Pilpres berjalan tanpa adanya intimidasi.
Intervensi, serta kecurangan.
Tadi Muhaymin Iskandar juga mengatakan bahwa ada perbedaan.
Nah, perbedaan koalisi ini merupakan bagian dari penguatan demokrasi Indonesia.
Perbedaan menjadi kekayaan bagi demokrasi di negara ini.
Serta sekarang juga berbeda, tapi nanti yang menentukan adalah takdir.
Kita akan lihat begitu ya.